Untuk mengantisipasi lonjakan pasien COVID-19, RSUP Sanglah Denpasar menyiapkan sekitar 30 tempat tidur dengan spesifikasi pasien dengan penanganan sedang hingga berat.
Total kamar yang disiapkan RSUP Sanglah Denpasar sebagai salah satu rumah sakit rujukan pasien COVID-19 adalah sekitar 107 kamar.
Berdasarkan data rumah sakit, beberapa ruangan yang dipakai untuk menampung pasien COVID-19 di antaranya berada di ruang khusus isolasi Nusa Indah, ruang Mawar, hingga ruang Kamboja.
Saat ini pemerintah Provinsi Bali menyediakan 778 ruang isolasi bagi pasien COVID-19 dengan gejala sedang hingga berat.
Yang tersebar di 55 rumah sakit rujukan di seluruh Bali.
Sementara yang terkonfirmasi positif dengan gejala ringan hingga tanpa gejala dirujuk ke beberapa rumah karantina, termasuk imbauan melakukan sosialisasi atau isolasi mandiri.
Tapi kami sampaikan sampai saat ini tidak ada masalah.
Jadi pelayanan bisa dengan baik, penanganan pasien dengan baik.
Kami ke depan merencanakan untuk penambahan tempat tidur.
Sekitar 30 tempat tidur.
Tentunya untuk penanganan kasus-kasus yang sedang, terutama yang berat.